Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto akan hadir dalam pelantikan Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden terpilih Ma'ruf Amin pada 20 Oktober mendatang.
Menurut Prabowo, kompetisi Pilpres telah usai, persatuan dan kepentingan bangsa lebih diutamakan.
Saya kira demikian, hubungan saya baik, bisa dikatakan mesra gitu Pak
banyak yang gak suka mungkin
Ya, jadi saya kira demikian. Kami habis ini, Pak, saya akan kedatangan rombongan MPR.
Saya tanya, ada apa rombongan MPR mau ketemu saya?
Katanya mau undang saya ke pelantikan presiden.
Ya.
Ya kalau diundang ya hadir lah.
Gimana Pak diundang lurah kalau harus
Ya, kita sebagai negara kita harus bersatu, sebagai bangsa kita harus bersatu.
Kalau ada kekurangannya kita selesaikan di dalam ruangan.
Tadi sudah saya sampaikan, kan masih belum final.
Nanti kalau nanti sudah final, baru nanti kita sampaikan berdua lagi ya.